Yang bikin sedih bukan soal dia lupa sama kebaikan saya.
Tapi saya udah terlanjur jatuh cinta.
Tapi saya harus bertepuk sebelah tangan.
Gak usah sedih, di Bandung banyak perempuan cantik.
Lupain Prita. Buka mata, pilih kamu mau yang mana.
Boleh ditunggu sebentar ya.
Di rumah aja.
Kenapa? Gak ada yang nemenin?
Enggak juga, males aja.
Kenapa? Kurang bagus?
Kerudung, saya juga jualan kerudung.
Kamu suka sama Dija?
Saya nggak ngerti.
Jangan pura-pura nggak ngerti.
Kamu suka sama Dija?
Jadi dugaan saya benar. Kamu naksir Dija.
Nggak benar kalau saya naksir Diza.
Tadi kamu bilang kamu suka sama Dija.
Kamu juga bikin saya bingung.
Tahu-tahu nanya gitu.
Sebetulnya baru mau.
Bukannya sudah mulai.
Saya dapat inspirasi dari teman kampus saya.
Suka beli kerudung.
Tapi suka nggak pas kalau beli kerudung.
Kalau coraknya bagus.
Kalau bahannya bagus.
Jadi dia bikin sendiri.
Selain buat pakai, dia jualan juga.
Jadi beli kain buat bikin kerudung?
Langsung ketemu di pasar baru aja.
Kan udah deket dari situ.
saya duluan ya
Dia teman saya.
Yang saya bilang inspirasi jualan kerudung.
Iya, mancung gede.
Dija yang teman kamu itu.
Dj yang teman saya juga.
Yang bikin kerudung ini.
Saya nggak akan ngerebut Diza.
Syukur kalau gitu mah.
Maaf kalau saya terlambat ngasih kabar.
Dia sudah seminggu.
Kang Cecep ada di dalam.
Kok nggak pakai seragam?
Kok ada di sini?
Jaga-jaga aja, siapa tahu kamu mau ditemenin makan siang.
Saya mau makan sama temen.
Laki-laki atau perempuan?
Gak apa-apa, ada teman kamu juga.
Nanti teman saya yang jadi nggak asyik.
Karena ada

Katanya ada info soal Bubun.
Saya disuruh ke gang dekat terminal.
Di sana dia nunggu.
Ada yang masukin karung ke saya.
Karung yang dimasukin ke kamu.
Atau kamu yang dimasukin ke karung?
Saya nggak dikarungin.
Bukan dimasukin ke dalam karung.
Istilahnya apa ya?
Pokoknya, intinya saya dikarungin.
Tapi nggak dimasukin ke karung.
Setengah badan saya dikerudungin pakai karung.
Kamu kenal orangnya?
Waktu dia nelpon kamu.
Dia bilang ada info soal Bubun.
Berarti dia tahu kasus Bubun.
Mungkin ada hubungannya.
Kamu istirahat dulu aja di sini.
Perempuan yang nyebelin.
Memangnya kenapa?
Dia pernah ngasih harapan.
Sekarang saya merasa udah gak dianggap.
Mungkin sebenarnya dia nggak ngasih harapan.
Cuma kamunya aja kalian kegeeran.
Kamu pernah nyobain?
Kan waktu itu makannya sama kamu juga.
Iya, mungkin dia udah lupa.
Tapi nggak apa-apa kalau dia lupa.
Saya udah pernah punya kebaikan.
Bisa bantu nyari.
Terus nemuin dompet dia yang dicopet.
Sama HP dia yang ditodong.
Kalau nggak apa-apa.
Kamu jangan sedih.
Yang bikin sedih bukan soal dia lupa sama kebaikan saya.
Tapi saya udah terlanjur jatuh cinta.
Tapi saya harus bertepuk sebelah tangan.
Gak usah sedih.
Di Bandung banyak perempuan cantik.
Kamu mau yang mana?
Boleh ditunggu sebentar ya.
Di rumah aja.
Gak ada yang nemenin.
Kalau pakai motor mah enggak.
Jalannya bisa selap selip.
Aku nggak punya motor.
Kamu dibonceng sama aku.
Bilang aja Kak Uyan mau ngajak jalan.
Kamu jangan salah paham.
Aku cuma mau nolongin kamu biar gak kena macet.
Di Bandung memang banyak perempuan cantik.
Coba kamu tutupi sama kepandaian kamu merayu.
Saya nggak ada bakat merayu.
Kak Uyan lagi ngerayu ya?
Ah, kamu mah salah paham aja.
Salah paham apa?
Kalau aku bilang kamu cantik.
Itu bukan lagi ngerayu.
Aku cuma lagi jujur sama kamu.
Tenggorokan emak seret.
Tapi kalau dikasih.
Kamu lagi apa sih?
Ngebuktiin omongan Kak Wian.
Selama emak di Rancaekek kamu kerja cuma berdua.
Masih belum tambah karyawannya?
Belum dapat, Mak.
Kenapa kamu diam aja?
Ini lagi kerja, Mak.
Saya berangkat, Kang.